Setelah mengalahkan unggulan kedua asal Tiongkok, Shi Yuqi di babak kedua.
Kali ini Jojo menggulingkan unggulan ke-8 asal India, Kidambi Srikanth.
Ini adalah kemenangan kedua Jojo atas Kidambi.
Terakhir keduanya bertemu di kejuaraan badminton beregu Asia Februari tahun lalu.
Pertandingan berlangsung sengit.
Namun, peraih medali emas Asian Games 2018 ini mampu bermain lebih tenang.
dan mengakhiri empat puluh delapan menit pertandingan dengan skor dua puluh satu delapan belas dua puluh satu sembilan belas
Nah, untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini nih.